Apa? Jadi si Yusuf sama Anissa itu dapat uang 25 juta dari orang yang dia tolongin itu?
Iya, Bu, betul. Dia mendapatkan hadiah 25 juta, Bu.
Allah itu emang bener-bener gak adil.
Masa tukang kerupuk seperti mereka bisa diberikan kemudahan?
Kita harus lakukan sesuatu.
Masa tukang kerupuk seperti mereka juga dipanggil Bu Haji dan Pak Haji sih?
Iya betul, Bu. Makanya kita semua harus lakukan sesuatu dong, Bu.
Jangan hanya diam aja, Bu.
Aku suapin ya, Bu.
Dicobain ya, Bu. Ini buburnya enak banget.
nanti aku ambil
Kasih Nisa, saya sudah merepotkan kamu.
Kamu sudah merawatku di rumah sakit.
Sekarang aku boleh tinggal di rumah kamu.
Ibu jangan ngomong seperti itu ya.
Aku sama Mas Yusuf itu anggap aja.
Kayak anak ibu sendiri.
Lagian aku seneng ibu di sini.
Jadi aku bisa ngerawat ibu sama Mas Yusuf sekalian.
Oh iya, aku tadi udah ngubungin anak ibu.
Kata Mas Edo, Mas Edo udah mengizinkan ibu untuk dirawat di sini.
Lagian kalau di rumah, ibu juga nggak ada yang ngerawat kan?
Kamu tidak bisa berjualan kerupuk lagi karena merawat saya.
Allah itu Maha Pengatur rezeki.
Yang penting sekarang ibu sehat dulu ya.
Ibu jangan khawatir.
Udah gak usah pikirin apa-apa.
Alhamdulillah, Mas. Keadaannya Bu Mimi semakin membaik.
Alhamdulillah kalau gitu.
Ada, sebentar ya, Mas.
Kamu udah pulang, Dok.
Alhamdulillah, ibu bertemu malaikat.
Ibu udah sembuh sekarang.
Saya ucapkan terima kasih karena kalian berdua sudah menolong ibu saya.
Gak perlu berterima kasih.
Kami berdua senang Bu Mimi ada di sini.
Jadi saya sudah menganggap Bu Mimi.
Seperti ibu saya sendiri.
Kalau gitu saya akan membawa ibu saya pulang.
Untuk ucapkan rasa terima kasih saya karena kalian berdua.
Sudah menunggu saya di sini.
Masya Allah, gak usah.
Gak usah, Mas Edo.
Ini sebagai ucapan tanda terima kasih saya.
Siapa tahu uangnya bermanfaat.
Hati-hati ya, Bu.
Ya.
mas tasnya ibu
Waalaikumsalam.
Juta. Ya.
Masya Allah.

memberikan rejeki yang tak terunggah bagi kami ya allah
Apa? Jadi si Yusuf sama Anissa itu dapat uang 25 juta dari orang yang dia tolongin itu?
Iya, Bu, betul.
Dia mendapatkan hadiah 25 juta, Bu.
Allah itu emang bener-bener gak adil.
Masa tukang kerupuk seperti mereka bisa diberikan kemudahan?
Kita harus lakukan sesuatu.
Masa tukang kerupuk seperti mereka juga dipanggil Bu Haji?

Iya betul, Bu. Makanya kita semua harus lakukan sesuatu dong, Bu.
Jangan hanya diam aja, Bu.
Mas, aku pamit dulu ya.
Mau ke bank setor uang untuk ongkos naik haji.
Aku doain supaya selamat di jalan.
Nah, ini saya sedang
Di rumah sakit.
Pak, Pak, Pak.
Maaf, ojeknya nggak jadi ya, Pak.
Aku mau tanya, di mana kalian tahu?
Karena istri saya sakit keras.
Dan kalau tidak dioperasi.
Tidak akan tertolong.
Biaya pengobatan istri Bapak berapa ya? 22.
Kamu ikhlas dan ridho gak?
Kalau uang pelunasan ini.
Kita pinjamkan dulu sama Pak Seto.
Apa yang bisa membuat Allah itu.
Pinjamkan uang itu kepada Pak Seto.
Kebetulan kami ada uang 25 juta.
Buat biaya operasi istri Bapak.
Ini kan uang untuk.
Supaya kami selalu sehat.
Dan panjang umur.
Tahun depan kami bisa.
Sembari Bapak bisa mengumpulkan.
Dan mengembalikan uang itu kepada kami.
Lagian juga kaki saya masih sakit, Pak.
Bapak tidak perlu ke rentenir.
Karena hukumnya haram, Pak.
Ya, Pak, ya.
Tahun depan saya sehat. Allahu Akbar.

pak pak pak seto